Ini foto serpihan pesawat di lokasi tempat jatuhnya pesawat. Ada beberapa kapal takbut.
Yang ikut membantu evakuasi. Belum ada korban, Pak, kelihatan. Lokasi jatuhnya pesawat saat ini hanya terlihat Serbuk-serbuk.
Baru terlihat Serpian-serpian aja ini, Pak. Serbu-serbu ya.
Ada berapa takbut yang terlihat? 1, 2, 3, 4, 4, 5 kita. Sekitar 5 takbut.
Berapa kursi ya?